Pemilihan Kepala Desa Wangandalem Kecamatan Brebes menyedot perhatian masyarakat. Penyebabnya,
Pesta demokrasi tersebut dibanjiri hadiah berupa 19 motor dan puluhan hadiah lainnya.
Sebanyak 18 motor diberikan kepada para pemilih dan satu unit lagi khusus untuk calon kepala.
Desa yang kalah. Selain motor, tersedia pula hadiah hiburan lain seperti mesin cuci, setrika listrik,
Sepeda, dan lain sebagainya. Hadiah itu sengaja disediakan agar pemilihan kepala desa bisa diikuti.
Semua warga yang masuk daftar pemilih tetap. Selain itu, adanya hadiah juga diharapkan membuat
Pemilihan kepala desa berlangsung aman tanpa gesekan antar pendukung. Hadiah bernilai ratusan
Juta itu merupakan sumbangan dari seorang pengusaha Desa Wangandalem. Panitia nggak ikut.
Campur masalah hadiah, Pak. Ya, itu ada timnya sendiri. Tapi intinya itu ada untuk pemilih.
Untuk warga Desa Wangandalem. Intinya mungkin untuk menarik minat warga untuk nyoblos. Ya.
Pemilihan kepala desa diikuti 3.045 pemilih. Mereka berasal dari 18 rukun.
Tetangga, ada dua calon yang ikut dalam kontes kali ini. Satu, jadi kami sebagai mewakili dari sponsor.
Dari Pak Windu Aji ingin melihat betul-betul pesta ini dirasakan oleh seluruh masyarakat Wakatobi.
Dalem. Jadi intinya adalah dari Putra Wangandalem untuk warga Wangandalem dan untuk semua warga yang ada. Itu seperti itu. Dan kami juga di sini tidak memihak salah satu pihak. Kami mendukung keduanya. Kami mengayomi.
Hadiah diberikan melalui pengundian tiap-tiap rukun tetangga. Setiap rukun tetangga akan
Mendapatkan satu unit motor. Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.